Minggu pagi, sebuah bus yang membawa puluhan pemudik dari Jawa Tengah tujuan ke Jakarta.
Ludes terbakar di ruas Pantura, Cirebon, Jawa Barat.
Akibatnya, puluhan penumpang bus mengalami syok.
Kebakaran bus di ruas jalur Pantura, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Membuat para penumpang dari beberapa daerah di Jawa Tengah terlantar.
Sebagian dari mereka berada di depan Mapolsek Klangenan untuk menenangkan diri.
Sedangkan sebagian lainnya memilih menumpang bus lain untuk melanjutkan perjalanan ke Jakarta.
Minggu pagi, sebuah bus yang membawa puluhan pemudik dari Jawa Tengah tujuan Jakarta ludes terbakar.
Di ruas Pantura Cirebon, Jawa Barat.
Kebakaran terjadi setelah bus tersebut menabrak motor dan bus yang ada di depannya.
Percikan api dari bus menyambar bensin motor yang masuk ke kolong bus.
Itu dari motor itu, motor kan keluar apinya.
Jadi ban yang sebelah kanan itu kebakar tahu-tahu.
Jadi penumpang langsung pada keluar.
Langsung pada keluar kabur.
Korban penumpang.
Para penumpang bus berhasil menyelamatkan diri.
Beberapa penumpang ada yang mengalami luka ringan akibat percikan api.
Namun pengemudi motor harus dibawa ke rumah sakit Mitra Plumbon Cirebon karena mengalami luka.
Akibat kejadian ini terjadi kemacetan sekitar 5 km.
Guna mengurai kemacetan, petugas Polres Cirebon memberlakukan sistem kontraflow.
Mulai dari ruas Pantura Jamblang hingga Klangenan.